Oke, koresponden CNN Indonesia Miftah Farid saat ini sedang berada di Oslo, Norwegia untuk mengikuti gerakan global menjaga hutan.
Langsung kita bergabung dengan Miftah di Oslo. Miftah, selamat pagi waktu Indonesia.
Halo, selamat malam.
Oke, menghabiskan puasa ya berarti di Oslo.
Tapi saya tidak akan menyinggung atau bertanya suasana Ramadan di sana.
Mungkin Anda boleh men-share, membagikan apa yang Anda lakukan di sana dan bagaimana kegiatan global menjaga hutan yang Anda ikuti beberapa hari belakangan.
Ya, ada dua agenda yang saya datangi ketika saya tiba di Oslo.
Yang pertama memang tujuan utama saya adalah meliput soal isu pelibatan dari masyarakat adat dan entitas agama dalam menjaga hutan.
Terutama hutan hujan tropis yang ada di negara Indonesia, Brazil, kemudian Kolombia, atau di negara-negara tropis di Khatulistiwa yang setiap tahun itu jumlah deforestasinya sangat luar biasa.
Indonesia mendapati peringkat kedua hilangnya hutan hujan tropis setelah Brazil.
Dari data yang saya terima misalnya Indonesia setiap tahun itu nyaris 700 ribu hektare lahan hutan hujan tropis lenyap.
Atau karena proyek-proyek pemerintah sendiri.
Nah, begitu Tiffany.
Karena isu ini memang menjadi cukup panas sekali, terutama di negara-negara maju terutama.
Seperti Norwegia, karena Norwegia sendiri merupakan salah satu negara maju yang kemudian menjadi salah satu konsumen dari produk-produk hutan.
Terutama di wilayah Indonesia juga.
Misalnya mebel, kemudian ada juga flooring.
Dan ini merupakan tanggung jawab dari Norwegia.
Yang ini menunjukkan bahwa mereka bisa mengedukasi warganya untuk bisa lebih bertanggung jawab ketika menggunakan produk-produk.
Kehutanan seperti kayu yang berasal dari Indonesia.
Nah, Tiffany, yang kedua yang menarik juga selain saya meliput isu tentang rainforest atau hutan tropis di Oslo.
Bagaimana kemudian cerita soal masyarakat Muslim di Oslo yang begitu menarik.
Anda bisa membayangkan ketika saya datang ke sini, saya terus terang ini saya tidak puasa.
Karena saya kaget ketika harus menjalani puasa selama 20.
Dan memang Norwegia merupakan negara yang istimewa.
Bagi kaum muslim yang tinggal di sini.
Dan kalau menurut saya ini bukan hanya sekedar istimewa, tapi juga ekstrim.
Karena di Indonesia misalnya kita berpuasa hanya 14 jam.
Kemudian paling lama misalnya 15 jam dan itu sangat jarang sekali.
Tapi di sini Anda bisa berpuasa selama 20 jam.
Artinya ketika di Jakarta yang baru saja melakukan sahur ya, makan sahur.
Baru saja terjadi di Jakarta dan di Indonesia.
Di sini baru berbuka, Tiffany.
Jadi ketika Anda bersahur, makan sahur di sini berbuka.
Ada waktu sekitar 3,5 jam setelah makan berbuka disusul dengan makan sahur.
Artinya hanya ada waktu 3 jam setengah.
Di Norwegia hari itu gelap.
Namun ada banyak pilihan misalnya.
Kalau kemudian kita rasa ekstrim.
Ada pilihan lain misalnya ketika kita bisa menggunakan parameter waktu Mekah misalnya.
Tapi ini cukup aneh bagi saya.
Karena di Mekah kita bisa berbuka pukul 8.
Kemudian sahur pukul 5.
Tapi dua-dua momennya, di dua waktu itu, semuanya kita lakukan dalam keadaan matahari sangat terik.
Jadi ini cukup aneh ketika kita berbuka, matahari sangat terik.
Dan ketika kita sahur, matahari juga sangat terik.
Ini yang kemudian membuat banyak sekali warga Muslim di Oslo, terutama warga yang menetap.
Itu lebih memilih menggunakan waktu Oslo.
Dan menurut mereka tidak ada hambatan apa pun ketika mereka harus berpuasa selama 20 jam.
Menurut mereka ini pemberian Tuhan, pemberian Allah.
Dan mereka menjalaninya dengan penuh.
Dedikasi dan penuh keikhlasan.
Dan mereka memang mengamati bahwa banyak sekali negara-negara di Asia misalnya hanya berpuasa 14 jam.
Namun mereka 20 jam.
Dan ini menjadi cerita unik bagi mereka.
Dan sama sekali mereka tidak ada masalah.
Walaupun mereka minoritas.
Mereka setiap hari melihat orang makan.
Dan mereka harus menghabiskan waktu puasa 20 jam.
Sama sekali luar biasa.
Saya melihat mereka sama sekali tidak ada keluhan apa pun.
Walaupun kondisi sekarang musim panas, Tiffany.
Baik, luar biasa ya. Ini sepertinya kalau
Kita sering berbincang dengan sejumlah narasumber kita.
Islandia itu kayaknya masih ada di peringkat pertama ya, 22.
Kemudian kayaknya Norwegia ini selanjutnya.
Miftah, saya penasaran.
Bagi Anda kan mungkin ya hanya beberapa hari ada di sana.
Mungkin paling tidak sekitar seminggu lah ada di sana maksimal.
Tapi bagaimana Anda mengobati kerinduan Anda akan masakan Indonesia?
Ini termasuk juga harusnya menjawab pertanyaan saya seberapa banyak apa ya?
Mungkin masakan Indonesia yang bisa didapat di sana.
Atau mungkin susah nggak sih cari makanan makanan halal gitu ada di sana?
Ya, ini pertanyaan sulit.
Karena saya sampai menjelang kepulangan saya ke Indonesia, saya belum pernah sama sekali menyentuh nasi.
Iya, dan banyak memang karena masyarakat di Norwegia mereka lebih banyak makan roti.
Kemudian seperti kebab misalnya atau seperti burger.
Dan ya saya setiap hari makan makanan itu.
Dan banyak sekali makanan halal dan di sini tidak begitu sulit.
Namun memang cukup sulit ketika Anda harus mencari nasi.
Namun ketika saya sedikit mengeksplorasi wilayah-wilayah di Oslo,
Saya menemukan satu restoran yang cukup unik dibandingkan dengan restoran yang lain.
Karena restoran ini menggunakan nama Rahma.
Rahma sama dengan nama ibu saya dan saya akan datang ke sana untuk mencicipi makanannya.
Dan saya melihat di situ ada nasi goreng.
Walaupun pemiliknya bukan Indonesia.
Tapi saya melihat dari cita rasa masakannya.
Ini cukup bisa mengobati kerinduan saya selama satu minggu berada di Oslo.
Dan saya wajib untuk mendatangi.
Dan saya hanya punya waktu sekitar 3 jam untuk bisa menikmati masakan di sana.
Karena setelah itu restoran itu tutup.
Karena setiap bulan puasa seluruh restoran muslim.
Terutama di wilayah dekat dengan Islamic Center ini semuanya tutup.
Untuk menghormati kaum muslim yang berada di sini.
Luar biasa.
Jangan lupa dicatat alamatnya ya, Faris.
Tapi saya bisa pastikan ya, Miftah.
Ketika Anda nanti datang ke sini kan berarti berbarengan atau mungkin mepet-mepet lah dengan waktu Lebaran.
Karena Anda mungkin mengobati kerinduan Anda yang sudah berhari-hari itu tadi ya.
Nggak makan nasi ya.
Sama juga makan cabai mungkin.
Tapi Farid, kalau Anda di Oslo itu sebenarnya masyarakat Indonesia cukup banyakkah di sana?
Dan apakah Anda juga sempat berinteraksi dengan mereka?
Di bulan Ramadan ini?
Iya, memang masyarakat Indonesia di sini tidak begitu banyak.
Dan saya hanya melihat mereka satu dua orang saja.
Mungkin karena mereka studi atau bekerja di sini.
Namun tidak begitu dominan mereka di sini.
Namun banyak sekali warga pendatang yang muslim.
Itu lebih banyak berasal dari Pakistan.
Dan meskipun kultur kita berbeda dengan Pakistan.
Namun ketika kita berinteraksi dengan mereka,
Ini cukup bisa mengobati ada tes Asia.
Ketika kita berdiskusi soal Islam.
Karena banyak sekali warga Pakistan yang berada di sini dalam rangka untuk melakukan dakwah.
Walaupun mereka bukan warga asli Norwegia.
Misalnya ada serangan di Inggris.
Ada Islamphobia di beberapa negara di Eropa.
Namun di Oslo semuanya landai.
Dan mereka bisa menikmati atau bisa menjalankan ibadahnya.
Walaupun banyak sekali negara-negara lain di Eropa.
Sangat resisten terhadap banyak simbol simbol Islam yang mereka tunjukkan.
Baik, terima kasih Miftah sudah meluangkan waktu Anda di tengah malam.
Waktu Oslo bergabung dengan Connected Ramadan.
Terima kasih sekali lagi.